Udang paru sambal gami sama juga nasi tempong khas Banyuwangi ya Nak ya. Oke, gimana Nak ini? Selamat.
Dalam 12 bulan terakhir.
Ceritanya mungkin mirip-mirip sama waktu saya ke Amerika gitu ya.
Misterinya, biasanya laki-laki yang berperan sebagai kepala akan mengalami kesurupan.
Tapi aku seriusinnya itu pas SMP SMP akhir gitu.